Hanya dengan membunuh Nyai Gelis dan Rangga Buana saja.
Apalagi Paman Amuk Marugo sudah terbukti bahwa dia terlibat dalam mencuri kujang kembar ayah.
Yunda Rara Santang. Karena kau, ibundaku juga terancam cacat.
Terima kasih, Nyai. Sama-sama, Raden. Pasukan, serang mereka!
terima kasih raden
Terima kasih, Raden.
Bangunlah paman semua.
Bye.
Tempat Uwa Amuk Marugo.
Menyembunyikan Rara Santang.
Ini adalah kesempatanku.
Untuk melenyapkanmu dari muka bumi ini.
Kalau bukan karena kau.
Ibunda tidak mungkin.
Harus menjadi pelayan di istana.
Putriku Rara Santang.
Ada apa dengan ibunda?
Kenapa Ibunda masih saja membela mereka?
Sudah jelas-jelas mereka salah, Ibunda.
Tolong maafkan Ibunda Kentering Manik.
Tidak akan, Ibunda.
Aku.
Tapi hukum harus tetap.
tidak akan ibunda
Aku.
Dinda harus menjadi pelayan.
tidak akan ibunda
Selama waktu yang sudah dijalani.
tidak akan ibunda
Aku
Oleh Dinda Subanglarang.
tidak akan ibunda
Dan pencopotan mahkota akan dilakukan sekarang juga.
Dan juga Amuk Marugo harus menjalani hukuman yang aneh.
Tapi itu tetap saja sebuah kesalahan yang sangat besar.
Dan sangat membahayakan kerajaan Pajajaran.
Tidak mudah dimaafkan.
Hanya dengan membunuh Nyai Gelis dan Rangga Buana saja.
Apalagi Paman Amuk Marugo sudah terbukti.
Bahwa dia terlibat dalam mencuri kujang kembar ayahanda.
Karena kau ibundaku juga.
Terancam cacat seumur hidup.
Aku mohon untuk yang terakhir kalinya.
Batalkan hukuman ini.
Aku tidak mempunyai siapa-siapa lagi, Kanda.

Aku akan menang.
Akan aku habisi kau.
Lebih baik aku musnahkan kau dari muka bumi ini.
Putraku, kau sudah kembali.
Apa yang kau lakukan?
Mengapa kau jadi seperti ini, Bunda?
Bunda sedang menjalani hukuman sebagai emban.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim.
A'udzu birabbin nas.

Blibli Hysteria Shop 11.11. Belanja harga miring, tebus produk.
Kenapa aku tiba-tiba terfikirkan Selasi?
Ada sesuatu terjadi padanya.
Ya Allah, aku mohon ya Allah.
Selamatkanlah dia dari mara bahaya.
Jauhkanlah dia dari penculik itu.
Ya Allah, selamatkanlah dia dari penculik itu.